Jangan Anda bangun negara ini dari atas bangkai-bangkai.
Sejarah Indonesia ini selalu dibangun di atas bangkai.
Makanya tidak pernah cita-cita mau jadi negara Indonesia emas.
Kalau model begini mau emas apa?
Sampai sekarang Bung Karno lengser, kita jalan terus saja.
Pak Harto muncul dengan Bapak Pembangunan.
turun oh lagi seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan pecah

Kalau Pak Presiden mau jadi good father,
Mestinya masalah ini harus diselesaikan.
Misteri ini harus supaya kalau dia sudah naik dengan bagus ya.
Kemarin pengakuan dunia terhadap pemilihan presiden.
Itu kan luar biasa. Itu sampai John Kerry hadir di ruang.
Sidang di sana. Pemimpin dunia semua hadir. Apa artinya?